Indonesia Timur menawarkan keindahan gugusan nusa yang siap menjejali daftar perjalanan para pelancong.
Indonesia Timur adalah tanah yang menyimpan sejumlah riwayat.
Debur ombak, lembah dan pegunungan, kearifan di desa-desa adat, dan magis ritual adalah pesona yang akan melingkupi setiap pejalan ketika menjelajah.

Kupang adalah ibu kota dari Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Meski saat ini Kota Kupang gencar melakukan pembangunan, namun tak membuat kota yang juga menjadi terbesar di Pulau Timor ini kehilangan potensi wisata alamnya.
Hingga kini, alam Nusa Tenggara Timur memang masih menjadi salah satu tujuan pelancong.
Sejumlah tempat wisata bisa dikunjungi bagi siapa saja yang datang.
Misalnya saja tempat wisata air terjun Wenesu.
Berjarak sekitar 20 km dari pusat kota Kupang, terdapat oase yang bisa menjadi peneduh panasnya suhu pusat kota.
Berlokasi di Desa Oenesu, Kecamatan Kupang Barat, Kabupaten Kupang.
Air terjun Oenesu memiliki.
Keunikan tersendiri jika dibandingkan dengan air terjun kebanyakan.
Air terjun ini terlihat memiliki beberapa tingkatan yang terbentuk secara alami.
Jika dilihat, ada 3 sampai 4 tingkatan air terjun yang dimiliki.
Belum lagi, aliran air di sini terlihat bagaikan tirai-tirai abadi.
Yang menyelimuti batuan kapur alam.
Yang berada di baliknya.
Ada beberapa kolam alami di sekitar air terjun yang juga bisa digunakan oleh wisatawan untuk berendam.
Sambil menikmati jernihnya air di kolam alam dengan kedalaman bervariatif, mulai 2 hingga 4 meter.
Saya baru pertama kali karena ini kan daerah NTT Kupang ya.
Cukup jauh dari ibu kota.
Nah, jadi saya kira.
Udara cukup sejuk.
Menikmati suasana alam yang sejuk dan cukup indah untuk dilihat.
Ini kalau menurut saya ya.
Jadi ini air terjunnya tuh apa biasanya kan satu kali terjun begitu.
Nah, ini kelihatannya ber
Deras jadinya.
ya nggak terlalu deras
Mungkin buat anak-anak muda malah bisa naik lebih ke atas untuk.

Tempat wisata ini juga cocok bagi pengunjung.
Yang datang untuk sekedar menikmati sejuknya udara.
Dan berekreasi di bawah rimbunnya pepohonan tropis.
Yang memayungi di hampir seluruh wilayah dengan luas 1,5 hektare ini.
Tempat wisata yang dikelola oleh pemerintah daerah sejak tahun 1990 ini.
Juga menetapkan biaya retribusi yang dikenakan kepada pengunjung.
Dengan nominal harga yang cukup terjangkau.
Yakni hanya Rp2.000 saja per orang.

banyak yang menikmati
Setelah menikmati suasana kesejukan air terjun Oenesu,
Masih ada lokasi wisata lainnya di Kota Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Kali ini, wisatawan yang ingin menikmati suasana pantai sambil menunggu matahari tenggelam.
Tidak ada salahnya untuk mengunjungi Pantai Tablolong.
Berjarak tidak jauh dari air terjun Oenesu atau sekitar 30 km dari pusat kota Kupang.
Ada Pantai Tablolong yang menawarkan pesona laut nan eksotis.
Hamparan pasir putih membentang di pantai dengan panjang 3 km ini.
Tampak laut pun berwarna biru muda terang tatkala disinari oleh matahari.
Karakteristik ombak di pantai ini pun tidak terlalu besar.
Dan cenderung aman.
Baru pertama kali.
Baru pertama kali.
Impresinya seperti apa sih datang ke pantai yang bisa dibilang ini pasir putih?
Pasir putih betul.
Jadi kalau kita lihat sih dibanding dari beberapa tempat yang pernah saya lihat.
Ya walaupun ini agak jauh ya dari pedalaman, tapi untuk kebersihannya cukup lumayan baik lah gitu dibanding tempat yang lain.
Tidak, itu hanya cuma bayar uang kebersihan saja.
Jadi kalau tadi sekitar 5.000 aja per orang.
Terjangkau. Puas gitu.
Suasananya juga bisa dilihat kan.
Pantainya luas, pasirnya juga bagus.
Impresi saya ya bagus Om, tapi memang sedikit kurang tertata ya.
Mudah-mudahan ke depan setelah kita banyak destinasi yang didatangin, mungkin dari Pemda setempat akan segera memperbaruin lah.
Biar kelihatan lebih cakep lagi.
Apa kira-kira yang harus ditambahin di pantai ini, Om?
Yaitu masalah kulinernya saya kira masih banyak ya.
Masih banyak lahan-lahan yang kosong.
Terus juga masih banyak hotel yang belum terbangun.
Tapi sudah terendos lah sama wisatawan.
Mudah-mudahan Kupang lebih oke lagi.
Biaya retribusi ke lokasi ini pun cukup terjangkau.
Hanya saja belum diimbangi dengan sarana menuju ke lokasi.
Pengunjung disarankan membawa kendaraan sendiri untuk menuju lokasi Pantai Tablolong ini.
Karena jaraknya cukup jauh dari gerbang.

Meski begitu, Pantai Tablolong merupakan spot terbaik untuk menyaksikan terbenamnya matahari kala senja tiba.
Momen ini juga banyak diabadikan oleh sejumlah wisatawan, baik untuk memburu pesona alam ataupun bersuah foto.

Perjalanan darat pun dilanjutkan menuju ke Kabupaten Ende, Pulau Flores.
Pulau Flores seakan tercipta ketika Sang Maha Kuasa tersenyum.
Hamparan pulau nan eksotis, kekayaan alam yang membentang seakan dihadirkan dengan lengkap mulai gunung hingga lautan.
Kabupaten Ende misalnya, wilayah yang berada di tengah-tengah Pulau Flores ini dikenal karena memiliki keistimewaan alamnya yang melegenda, yakni Danau Tiga Warna.
Berlokasi di dalam Taman Nasional Kelimutu, Danau Tiga Warna menawarkan eksotisme keindahan alam langka, ciri khas pegunungan Flores.
Taman nasional ini menjadi tujuan selanjutnya.

Sekarang saya sudah berada di Taman Nasional Kelimutu Flores, Nusa Tenggara Timur.
Dan sebelum kita menikmati keindahan alam yang ada di atas sana, saya harus menaiki sejumlah anak tangga untuk menuju ke Danau Tiga Warna.
Ya, sambil saya hitung ada berapa jumlah anak tangganya.
Kelimutu berasal dari kata keli dan mutu.

Keli berarti gunung dan mutu adalah mendidih.
Kalimat ini menggambarkan bahwa Gunung Kelimutu merupakan sebuah gunung vulkanis yang pernah aktif dan terakhir kali meletus pada tahun 1968 silam.
Dalam perjalanan mendaki menuju Danau Tiga Warna, pemandangan alam yang indah serta segarnya udara khas pegunungan sangat memanjakan fisik.
Pepohonan besar pun tumbuh memayungi pengunjung.
flora dan fauna lainnya diseluruh dunia
Lainnya di seluruh kawasan Taman Nasional seluas.

Setelah menempuh pendakian selama setengah jam, tibalah di danau pertama, yakni Tiwu Nuamuri Ko'ofai yang kali ini terlihat berwarna hijau cerah.
Tiwu dalam bahasa Ende berarti danau, sedangkan Tiwu Nuamori Koofai memiliki arti danau atau kawah para.

Tiwu Nuamori Ko'ofai menjadi danau terdalam dari.

Meter dengan luas 5,5 hektare.

Perubahan warna sering kali terlihat berwarna hitam, merah hati, biru, dan hijau.
Sementara itu, berdampingan dengan Tiwu Nua Muriko Ofai.
Terdapat danau bernama Tiwu Atopolo.
Yang berarti tempat berkumpulnya jiwa-jiwa yang telah wafat dan selama hidupnya.
Diakini melakukan hal-hal yang tidak terpuji.
Kawah dengan kedalaman 64 meter dan luas 4 hektare ini.
Letaknya berdampingan dengan Danau Tiwunuamuriko Ofai.
Keduanya hanya terpisahkan oleh dinding batu setinggi 50 hingga 70 meter.
Yang rapuh dengan kemiringan 70 derajat.
Sama dengan danau di sebelahnya.
Tiwu Atapolo juga sering kali mengalami perubahan warna.
Seperti merah, biru, dan hijau.
Aduh, sangat indah, sangat takjub.
Jadi maksudnya apa?
Kita mesti memberitahukan ke teman-teman yang lain.
Untuk orang-orang Klien tuh harus datang ke sini.
Selain dua warna ini,
Masih ada satu danau warna lainnya.
Yang bisa dilihat dari atas puncak Kelimutu.
Yakni Tiwu Atambupu.
Setelah melihat dua kawah yang ada di hadapan saya ini,
Ternyata masih ada satu kawah lagi yang berada di atas puncak sana.
Yaitu Tiwu Atambupu.
Sekarang saya akan melanjutkan pendakian ke atas sana.
Untuk menuju ke puncak Kelimutu,
Perlu sedikitnya menaiki lebih dari 200 anak tangga.
Dengan elevasi yang cukup curam.
yakni sekitar 60 derajat.
Gunung Kelimutu memiliki ketinggian mencapai 1.639 meter.
Di atas permukaan laut.
Gunung ini pertama kali ditemukan oleh warga Belanda keturunan Leo.
Bernama Van Suchtelen pada.

Kawasan ini mulai ditetapkan sebagai Taman Nasional pada 26 Februari 19.
Setelah mendaki puncak Kelimutu.
Tibalah saya di Tiwu Atambupu.
Yang merupakan kawah para leluhur.
Kawah di sini berwarna biru tua dengan kedalaman 67 meter.
Jika matahari sedang menyinari langsung kawah ini,
Maka lambat laun warnanya akan berubah menjadi hijau lumut.
Ini pertama saya ke sini sama keluarga.
Ini baru pertama. Baru pertama kali. Ya. Nah,
Kesannya datang ke sini gimana?
Wah, ini sih keren banget.
Sebelumnya saya baru berangkat sama lihat-lihat gunung juga di luar.
Tapi ternyata di Indonesia tuh ada yang lebih bagus.
Ada yang lebih bagus gitu ya. Ya.
Ini kan danaunya ada tiga nih. Ya.
Favorit tuh yang paling disuka di titik mana?
Terus ternyata ya itu warnanya dari atas tambah kelihatan.
Dan beda-bedanya kelihatan gitu.
Ya. Nah, di sini sendiri untuk masuk ke sini tiketnya terjangkau nggak sih kalau bisa dibilang?
Terjangkau sih untuk ke sini.
Dan menurut saya jalan ke sini juga nggak terlalu parah lah gitu.
Dari atas puncak Kelimutu,
Tiga danau warna yang ada bisa dilihat sekaligus.
Tempat ini menjadi yang paling diminati oleh wisatawan.
you.
Menjadi salah satu dari tiga pulau besar di Nusa Tenggara Timur.
Pulau Flores memang menjadi surganya pelancong yang ingin menikmati kekayaan alam dan budaya yang ada di sini.
Dikelilingi pantai pasir putih dan laut biru nan elok.
Serta bertaburnya perbukitan yang berderet di sepanjang garis pulau.
Menjadi bukti surgawi yang tersimpan.
Indahnya alam juga menjadi cerminan akan adanya sebuah peradaban budaya yang turut serta melengkapi kekayaan Flores.
Salah satu kekayaan budaya yang hingga kini melekat dengan alam.
Bisa dijumpai di Kabupaten Ngada.
Nusa Tenggara Timur.
Berjarak hampir 20 km dari ibu kota Bajawa, Kabupaten Ngada.
Ada sebuah perkampungan yang hidup di balik gagahnya Gunung Inerie.
Ada sebuah peradaban yang masih tersisa dengan tradisi warisan nenek moyang hingga saat ini.
Yakni Kampung Bena.
Kampung Bena merupakan salah satu kampung budaya warisan zaman megalitik.

Yang sampai saat ini masih mempertahankan ciri khasnya.
Sejak lebih dari 1.200 tahun, baik dari bangunan, budaya,
Serta harmonisasi penduduknya.
Masyarakat Bena menyebut kampungnya dengan nama Nua Bena Jau.
Ada lebih dari 40 rumah adat di Kampung Bena yang masih didiami sejumlah suku yang memang hidup rukun di dalamnya.
Di Kampung Bena yang sudah hidup bercampur melalui perkawinan secara turun-temurun.
Beberapa suku di antaranya adalah suku Bena, Dizi, Dizi Azi, Deru Lalulewa,
Deru Solamai, Wahto, Ngada, suku Ago, dan suku Kopa.
Dia kalau asal mulanya tidak tahu.
Soalnya seumur kami atau seumur nenek moyang tidak tahu dari mana asal bena ini.
Bena ini sejak dari dulu, benanya ada di sini.
Kalau dulu dia bisa 4-5 keluarga, tetapi sekarang karena ada perubahan.
Jadi yang keluarga baru itu harus keluar dan yang tinggal di dalam rumah ini satu keluarga.
Di sini ada 9 suku.
Ini yang ada suku Dizi. Jadi suku Dizi ada dua, Dizi Kai dan Dizi Azi.
Terus suku Deru.
Terus Wato, ini suku Bena, Ago, Ngada, Dizi, ya Dizi Aziz sudah, Kopa.
Rumah-rumah di Bena seluruhnya beratapkan ijuk dan alang-alang.
Atap teras dan lantainya dari bambu.
Serta campuran beragam jenis kayu yang sudah dipakai selama ratusan tahun.
lalu di sini ada dizi lalu dengan dizi solomai
Leluhur Bena memiliki filosofi dalam pembuatan rumah pada zaman dahulu.
Bentuk perkampungan yang berundak-undak bukan tanpa alasan.
Hal itu dilihat berdasarkan garis keturunan, pernah berkuasa, atau penduduk biasa.
Saya memang baru pertama kali ya datang ke perkampungan Bena ini.
Dan ya buat saya cukup excited ya ternyata di tempat yang bagus ini dan sejuk.
Itu ada perkampungan.
Yang memang masih dipertahankan ya oleh mereka.
Dan mereka tinggal di sini.
Buat Desa Bena, yang terutama ini peninggalan nenek moyang kita.
Ya, itu harus dilestarikan, dibudayakan agar seluruh anak muda itu tahu kalau di sini ada desa peninggalan dari nenek moyang kita harus dilestarikan.
Mungkin yang pertama itu lokasinya, karena dia ada di bawah kaki gunung.
Dari Bajawa sendiri.
Rumahnya cukup unik.
Mayoritas penduduk Bena adalah berladang dan kebanyakan aktivitas kaum perempuan adalah menenun yang dilakukan pada waktu tertentu saja.
Hasil tenun yang dibuat biasanya dipajang di teras rumah untuk kemudian dijual kepada wisatawan yang datang.
Motif tenun asli Kampung Bena biasanya bergambar kuda yang merupakan kendaraan mereka di masa lalu.
Dan ayam.
Yang dianggap sebagai hewan sakti.
Harga dari tiap-tiap kain bena bervariatif mulai Rp200.000 hingga Rp500.000 tergantung bahan dan lama pembuatannya.
Hal ini dilakukan untuk membantu perekonomian penduduk Bena yang jauh dari hiruk pikuk perkotaan.
Bena, kampung adat bersahaja Nua Bena Jauh.
Selain Desa Bena,
Pulau Flores masih menyimpan sebuah kebudayaan yang bisa dinikmati hingga saat ini.
Berjarak 230 km dari Kampung Bena, Kabupaten Ngada.
Ada sebuah desa adat yang hidup terpencil di lembah Wairebo.
Tepatnya pada ketinggian 1.200 meter di atas permukaan laut.
Yang masuk ke dalam wilayah Kabupaten Manggarai, Nusa Tenggara Timur.
Masyarakat Manggarai menyebutnya Desa Wairebo.
Negeri di atas awan.
Sebelum mencapai Kampung Wairebo,
Saya terlebih dahulu harus memulai pendakian dari Desa Denge, Kabupaten Manggarai.
Dari lokasi tersebut, untuk bisa mencapai Kampung Wae Rebo.
Harus berjalan kaki dengan melalui perbukitan sejauh lebih kurang 7 km.
Medan yang ditempuh pun cukup sulit dan terjal.
Akhirnya setelah menempuh perjalanan dengan cara mendaki lebih kurang 3 jam lamanya,
Sampai banjir keringat seperti saat ini.
Ah, saya tiba juga di Kampung Adat Wae Rebo.
Dan tidak sia-sia perjalanan selama kurang lebih 3 jam tersebut.
Lelah saya terasa terobati.
Sekarang saya mau menikmati keindahan alam yang ada di sini.
Desa Adat Wae Rebo bermula dari kisah tentang nenek moyang masyarakat Wae Rebo sendiri.
Adalah Empo Maro yang dikisahkan berasal dari ranah Minangkabau, Sumatera Barat.
Ia berlayar menuju kawasan Sunda Kecil dan akhirnya berlabuh di tanah Flores.
Setelah berlabuh, nenek moyang masyarakat Wae Rebo selalu hidup nomaden.
Dan akhirnya menemukan sebuah lahan di Lembah Wairebo.
Dan dimulailah kehidupannya hingga turun-temurun sampai sekarang.
Terlihat ada 7 rumah yang berbentuk unik mengerucut dan identik satu dengan lainnya.
Meski ada satu bangunan yang berada di tengah.
Dengan ukuran yang sedikit lebih besar.
Rumah adat ini bernama Baruniang.
Baru artinya rumah, niang artinya tinggi dan bulat.
Jumlah 7 rumah menyimbolkan 7 arah gunung di sekitar kampung yang dianggap sebagai pelindung desa.
Rumah-rumah ini disebutkan telah berdiri selama 19 generasi.
Pada 2012, UNESCO pun menetapkan Kampung Adat Wae Rebo.
sebuah kawasan yang berbeda
Sebagai salah satu desa terindah dan juga menjadi situs warisan budaya dunia.
Bagi wisatawan yang datang ke sini,
Tidak akan menyesal setelah melihat keindahan panorama alam Wae Rebo.
Serta keramahan penduduknya.
Jadi luar biasa ya, amazing buat saya.
Sepadan lah dengan capeknya sampai ke sini.
Bayangkan kita berjalan sampai 5 km loh.
Berapa lama waktu yang tempuh itu?
Kita mendaki sekitar 2 jam kita mendaki, terus sejam kita jalan lurus turun ke lembah.
Akhirnya tiba di tempat ini.
Negeri di atas awan Wairebo memang hidup terpencil.
Namun tidak menjadikannya terkucil.
Wae Rebo pun kini mendunia.